Demo mahasiswa tuntut penanganan kasus kriminal di Sorong berujung ricuh.
Mahasiswa dan polisi terlibat aksi saling dorong hingga terpaksa menembakkan gas air mata.
Sejumlah mahasiswa yang berasal dari beberapa organisasi Cipayung terlibat bentrokan dengan polisi pada Rabu siang.
Unjuk rasa yang berlangsung di depan halaman Polresta Sorong Kota ini menuntut agar kasus mahasiswa yang diduga dibunuh diusut tuntas.
Untuk membubarkan massa, polisi terpaksa melepaskan tembakan gas air mata.
Jumlah mahasiswa yang sempat diamankan polisi karena diduga sebagai provokator.
Akhirnya dibebaskan kembali usai massa membubarkan diri.